Tamatlah riwayatmu, Siliwangi. Tunggu pembalasan.
Bagaimana mungkin aku harus menghadapi Surawisesa, sedangkan dia adalah darah dagingku sendiri.
Jika dia benar-benar tega melawanku, berarti aku telah gagal mendidik putraku sendiri.

Ilmu Raden sangat tinggi.
Kalau kalian tidak mau melawanku.
Akan aku habisi kalian. Baiklah kalau begitu, Raden. Wah!
Maafkan kami, Raden. Hari ini kita akan menyerang istana Pajajaran. Dan

Dan kau Ratu Nagalang.
Serahkan Pajajaran padaku.
Aku akan menghancurkan istana itu dari langit.
Dan kau Raja Kalajengking.
Hancurkan Pajajaran dari bawah tanah.
Aku tidak akan mengecewakan.
Aku akan mendapatkan kabar.
Pajajaran hanyalah tinggalan nama.
Tamatlah riwayatmu, Siliwangi.
Aku harus menghadapi Surawisesa.
Sedangkan dia adalah darah dagingku sendiri.
Jika dia benar-benar tega melawanku.
Berarti aku telah gagal mendidik putraku sendiri.
Ada apa, Ayahanda Prabu?
Kenapa Ayahanda tampak bersedih?
Bagaimana ayahanda tidak sedih?
Ayahanda harus berhadapan dengan Surawisesa.
Ini semua akibat ulah Paman Amuk Marugo.
Paman Amuk Marugulah yang sudah menghasut Rai Surawisesa.
Sehingga dia memiliki sikap seperti itu, Ayahanda.
Aku benar-benar kesal kepada Paman Amuk Marugo.
Aku akan memberinya pelajaran, Ayahanda.
Ayahanda ingatkan kepada.
Janganlah menyimpan dendam yang berlebihan.
Di dalam hatimu.
Kan dirimu sendiri.
Walaupun ayah anda tahu.
Amuk Marugo memang sangat mengesalkan.
Tapi bagaimanapun juga.
Amuk Marugo tetaplah uakmu juga.
Jika memang Paman Amuk Marugul merasa.
Seharusnya dia tidak bersikap memusuhi Pajajaran, Ayahanda.
Dengan kepala dingin.
Dan berpikirlah yang jernih.
Tanpa adanya amarah.
Peperangan yang akan kau lakukan ini.
Tidak mencelakai dirimu sendiri.
Aku akan kembali ke pasukanku.
Semoga Dewata Agung.
Selalu melindungi kita semua.
Dan juga Pajajaran.
Kebenaran pasti akan selalu dilindungi oleh Allah.
Itu pasti pasukan Gandara. Kita harus melaporkan hal ini ke istana. Baik.
Ayo. Sekarang tidak ada yang bisa melaporkan ke Pajajaran.